Polrestabes Surabaya berhasil menangkap 156 tersangka pemakai dan pengedar narkoba hanya selama 2 minggu.
Perang terhadap narkoba ini memang terus dilakukan mengingat penggunaan narkoba di Kota Pahlawan semakin mengkhawatirkan.
Sebanyak 156 tersangka pemakai dan pengedar narkoba ditangkap dalam 2 minggu operasi tumpas narkoba.
Polrestabes Surabaya juga menyita sejumlah barang bukti, di antaranya 800 gram sabu, ratusan butir ekstasi, dan 6 gram ganja.
Selain itu juga masih ada beberapa nama yang saat ini masih dikejar polisi karena diduga adalah bandar besar narkoba yang mengedarkan narkoba di Surabaya.
Dari operasi ini polisi mengatakan pengguna narkoba di Surabaya bukan hanya remaja tetapi juga orang tua bahkan pelajar.
Hal inilah yang membuat permintaan narkoba di Surabaya nyaris tidak pernah turun.
Jadi 156 orang.
Tersangka bisa kita bekuk dan 112 kasus, yaitu 109 TO, target operasi, dan selebihnya non-TO.
Kita sudah berhasil ungkap kasus itu.
Sementara di Lumajang, ribuan botol miras berbagai jenis serta narkoba jenis sabu dan berbagai pil koplo dimusnahkan dengan cara dibakar.
Ini adalah hasil kerja polisi dalam menggelar operasi tumpas narkoba selama 2 minggu.
Tidak hanya itu, polisi juga meluncurkan.
Gerakan Lumajang Zero Milo.
Minuman ini mewabah di kalangan remaja di Lumajang.
Beberapa di antaranya sudah menjadi korban akibat minum miras lokal ini.